Kita lihat yang spesial di Kongres Partai Nasdem hari ini adalah sambutan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kita simak bersama.
Pak Haji Surya Paloh.
Yang saya hormati Ketua Majelis Tinggi Partai Nasdem dan seluruh jajaran Majelis Tinggi.
Yang saya hormati Wakil Ketua MPR RI.
Yang saya hormati para anggota DPR RI dari Partai Nasdem.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati para gubernur, para wali kota, para bupati dari Partai Nasdem.
Dan keluarga besar Partai Nasdem yang hadir pada kesempatan malam hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera untuk semuanya.
Izinkan kami menyampaikan dalam kesempatan malam hari ini.
Ucapan selamat datang kepada keluarga besar Partai Nasdem yang hari ini memulai kongres kedua di Jakarta.
11 hari yang lalu, kita di Jakarta memperingati peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Ketika Kongres Partai Nasdem diputuskan berada di Jakarta, maka ini mengingatkan pada kita.
Di sini hadir peserta kongres dari seluruh wilayah Indonesia.
Di kota inilah simpul persatuan Indonesia ditali eratkan untuk pertama kalinya.
Di kota Jakarta inilah yang pada masa itu belum disebut sebagai kota Jakarta.
Disebut sebagai Negeri Jakarta.
Karena kita belum memiliki satu bangsa, satu tanah air seperti yang dikatakan di dalam kongres pada saat itu.
Kita merasakan efek dari kongres itu.
Persatuan hadir di kita.
Dan pemersatunya adalah bahasa.
Di Indonesia ada ratusan bahasa.
Ada ratusan suku bangsa.
Tetapi kita mampu bersepakat satu bahasa bersama, yaitu bahasa Indonesia.
Persatuan ini harus dirawat.
Persatuan ini harus dijaga.
Kita menyadari bangsa kita amat beragam.
kita menyadari bangsa kita amat beragam
Tapi sesungguhnya yang unik dari Indonesia bukan beragamnya saja.
Bukan uniknya saja.
Hebatnya Indonesia dibanding tempat lain, ada bangsa yang beragam.
Tapi berbeda dengan Indonesia.
Di sini ada keberagaman.
Tapi ada persatuan Indonesia.
Itu yang unik dari Indonesia.
Karena itu saya percaya.
Partai Nasdem yang hari ini berkongres untuk yang kedua kalinya.
Akan menjadi motor penjaga persatuan Indonesia.
Bang Surya Paloh beberapa waktu ini memberikan contoh.
Kita berada dalam demokrasi.
Dan dalam demokrasi ada perbedaan.
Ada pandangan yang amat berbeda.
Saya ingat di dalam deklarasi waktu itu ketika kami bacakan.
Ketika tahun 2000.
Kalimatnya sangat relevan.
Gerakan Nasional Demokrat mencita-citakan demokrasi yang matang.
Yang menjadi tempat persandingan.
Keberagaman dengan kesatuan.
Dinamika dengan ketertiban.
Kompetisi dengan persamaan.
Kebebasan dengan kesejahteraan.
Keseimbangan seperti itulah yang harus dituntaskan di Indonesia.
Kalimat ini dibacakan waktu itu dan diperjuangkan.
Karena itu harapan kita di Jakarta.
Harapan kita dengan kongres di Jakarta.
Semangat itu terjaga.
Kami di Jakarta menyadari persis.
Di sini tidak ada kota lain di Indonesia.
Yang memiliki penduduk seberagam Indonesia, seberagam Jakarta.
Tidak ada kota lain.
Di tempat ini semuanya ada.
Karena itu Gubernur DKI Jakarta.
Adalah gubernur bagi setiap penduduk di Jakarta.
Apa pun latar belakangnya.
Dan tugas kami adalah memastikan.
Bapak Ibu sekalian, Bang Surya yang saya hormati.
Salah satu masalah yang kami rasakan.
Dan ini adalah masalah yang dialami seluruh Indonesia.
Ada ketimpangan yang luar biasa.
Sementara pada saat Republik didirikan di kota ini.
Janji republik itu adalah.
Umum.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan tujuannya tercapai.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Partai Nasdem harus bisa menjadi yang menjaga.
Cita-cita menghadirkan keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Karena kita menyadari.
Saya menyadari persis di Jakarta.
Hampir tidak mungkin.
Membangun persatuan dalam ketimpangan.
Membangun persatuan harus dalam kesetaraan.
Membangun persatuan harus dalam rasa keadilan.
Dan itulah yang kita coba dorong.
Karena itu saya percaya.
Kongres kedua yang diselenggarakan.
Di kota tempat simpul persatuan dimulai.
Di kota janji kemerdekaan ditorehkan.
Insya Allah kongres kedua ini.
Akan membawa semangat restorasi.
Semangat pendiri bangsa.
Yang akan membawa Indonesia lebih baik.
Dan Nasdem lebih memberikan.
Kontribusi manfaat bagi seluruh rakyat.
Di Jakarta dan di Indonesia.
Izinkan saya mengakhiri dengan mengucapkan.
Selamat Kongres kedua.
Dan semoga kongres ini.
Menjadi salah satu catatan bersejarah.
Bukan hanya bagi Partai Nasdem.
Tapi bagi perkembangan demokrasi di Indonesia.
Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kakak Anies Rashid Baswedan.